Konflik kekerasan komunal menyangkut agama dan etnis.
Mewarnai masa transisi demokrasi di Indonesia.
Sejumlah kekerasan komunal dalam skala kecil.
Bahkan masih terjadi hingga saat ini.
Selain merusak integritas bangsa.
Kekerasan komunal meninggalkan luka.
Akibat konflik yang berkepanjangan.
Salah satunya konflik di Poso, Sulawesi Tengah.
Yang berlangsung bertahun-tahun.
Insight kali ini akan membahas.
Mengenai penyebab kekerasan komunal di Indonesia.
Insight kali ini berbicara bersama Dave McRae.
Beliau adalah peneliti senior dari.
Nah, baru-baru ini Dave McRae telah mempublikasikan.
Bukunya dalam bahasa Indonesia, Poso.
Sejarah komprehensif kekerasan antar agama terpanjang.
Buku yang ia tulis pada tahun 2000.
Kini sudah bisa dibaca dalam bahasa Indonesia.
Bahasa Indonesia-nya luar biasa.
Jadi kita akan bicara dalam bahasa Indonesia saja.
Ini kan sebenarnya buku yang Anda tulis pada tahun 2000.
Sekarang akhirnya sudah diterjemahkan.
Dalam bahasa Indonesia.
Berarti kan ada signifikansi khusus ya bagi.
Kita masyarakat di Indonesia ini.
Mungkin bisa cerita sedikit ya.
Bagaimana proses penulisan buku itu sendiri.
Dan juga kenapa penting diterjemahkan dalam bahasa Indonesia?
Proses penulisan buku sebenarnya butuh waktu lebih dari 10 tahun.
Jadi saya mulai meneliti konflik Poso sekitar tahun 2000.
Saat konfliknya baru berlangsung.
dua tahun ya waktu itu ya
2 tahun, 2 tahun lebih.
Tapi dalam apa.
Perkembangannya ternyata seperti judul buku.
Poso menjadi daerah dengan konflik antar agama paling panjang di Indonesia.
Nah, ini menjadi teka-teki sendiri bagi saya.
Itu karena sebenarnya ada kecenderungan secara internasional.
Bahwa konflik-konflik komunal skala besar.
Kalau terjadi itu lebih sering terjadi pada masa awal transisi demokratisasi.
Ya, kita pada saat itu pasca reformasi ya, tahun 98 ya.
konfliknya mulai tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Apa yang Anda lakukan pada saat itu sehingga tertarik?
Karena akademisi kan waktu itu. Ya.
Ya, jadi ketika itu sebenarnya saya baru mulai program S3.
Dan rencana awal saya ingin melihat penulisan kembali sejarah Indonesia pasca.
Orde Baru itu.
Namun sebelum mulai penelitiannya, saya sempat datang ke Jakarta.
Bincang-bincang dengan teman di sini dan tanya gimana kira-kira.
Apakah ini yang paling tepat atau ada sesuatu yang lain yang sebenarnya penting?
Tapi belum banyak diperhatikan orang.
Dan ada teman di sini yang mengusulkan bagaimana kalau meneliti konflik Poso.
Karena meskipun kekerasannya dahsyat ketika itu.
Kalau kita buka kembali media nasional pada saat puncak konflik di Poso sekitar pertengahan 2000.
Itu bukan apa berita halaman depan di majalah majalah mingguan, itu hampir tidak ada liputan.
Pada saat puncak konfliknya berlangsung.
Jadi saya tertarik sendiri untuk datang ke sana dan lebih memahami bagaimana konflik ini bisa terjadi.
Dan bagaimana sampai itu tidak menjadi perhatian besar di tingkat nasional ketika itu.
Ya, mungkin pada saat itu Indonesia baru saja menjadi demokrasi dan banyak isu-isu lain ya.
Tidak salah ada Timur Timur yang waktu itu, dan kemudian juga banyak konflik-konflik lain.
Seperti di Maluku dan lain sebagainya ya.
Mungkin itu yang menyebabkan tidak menjadi bagian dari pemberitaan yang halaman depan gitu.
Ya, di antaranya itu.
Dan memang kalau kita buka kembali majalah, misalnya Tempo, Gatra pada saat itu,
Liputannya lebih banyak mengenai konflik Maluku pada saat itu.
Karena ada 8 wilayah di Indonesia yang mengalami konflik kekerasan skala besar pada zaman itu.
Di Kalimantan Barat, Kalimantan Tengah, Maluku, Maluku Utara, Poso, dan apa namanya Aceh, Papua, dan Timtim sebelum merdeka itu.
Nah, tapi apa namanya?
Dan di antara semua wilayah yang mengalami konflik komunal itu,
Para akademisi itu sudah mengidentifikasi apa yang dirasakan sebagai konteks yang memungkinkan kekerasan terjadi.
Di mana ada ketidakpastian dari proses demokratisasi dan desentralisasi.
Di daerah-daerah di mana sumber daya negara itu penting bagi ekonomi lokal.
Jadi di daerah-daerah seperti Poso.
Poso itu bukan ibu kota Sulawesi Tengah, kota kecil.
Tidak ada banyak pekerjaan atau sumber daya selain pertanian.
Kecuali pekerjaan sebagai PNS atau kontrak dari pemerintah daerah setempat.
Jadi penguasaan pemerintah daerah menjadi penting di sebuah daerah di mana ada tradisi persaingan antar jaringan patronasi berdasarkan identitas agama.
Sudah tidak jelas lagi bagaimana persaingan politik akan berlangsung.
Dan dalam konteks itu kita lihat konflik-konflik terpicu di Ambon, di Poso, di Ternate, di Maluku Utara pada waktu yang hampir bersamaan.
Konflik horizontal ya kita sebutnya pada saat itu.
Nah, Dave sendiri menulis ini berdasarkan apa, wawancara atau menyaksikan sendiri apa yang terjadi?
Karena ini memang kalau dikatakan panjang ini sejak.
katakan panjang ini sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan sampai tahun dua ribu tujuh ya
Jadi hampir 10 tahun dan sampai sekarang sebenarnya masih kadang-kadang masih sedikit inilah sporadis ya kekerasan di situ.
Bagaimana cara menulisnya dan berdasarkan apa?
Interview saksi mata.
Apa namanya, saya berkali-kali datang ke Poso untuk penelitian ini.
Apa namanya, wawancara dengan masyarakat setempat.
Pelaku kekerasan dengan aparat keamanan.
Dan apa namanya itu kesempatan yang sangat berharga bagi saya bahwa apa namanya narasumber-narasumber itu ingin berbagi pengalaman kadang dengan apa waktu yang cukup panjang.
Cuma dalam situasi konflik juga apa namanya tentunya ada banyak versi yang apa bertolak belakang apa satu sama lain.
Jadi juga harus dicarikan sumber-sumber informasi yang lain.
nah itu termasuk dokumen dokumen dari pemerintah
Dokumen-dokumen dari proses pengadilan di sana.
Termasuk pada tahun 2007 ketika proses pengadilan di Palu dan Poso mulai dipindahkan ke Jakarta.
Saya juga ikut langsung mengamati proses persidangan untuk kasus-kasus itu.
Juga apa namanya, ada laporan pemerintah, video, pemberitaan media.
Banyak sumber yang perlu dibandingkan, dicocokkan satu sama lain untuk membangun narasi mengenai apa yang terjadi di situ.
Jadi cukup komprehensif.

Lihat ini betul-betul substansinya itu banyak sekali.
Ini tidak ada masalah waktu itu meliput di sana.
Tidak ditanya-tanya lagi.
Sempat ada ini, apalagi itu kan daerah yang dianggap konflik dan pasti keamanannya juga ini tidak.
Ya, tentunya apa namanya pasti ada pihak yang mencurigai kehadiran itu, kehadiran saya untuk
Mungkin saya beruntung selama ke Poso dan dalam pekerjaan lain apa namanya untuk International Crisis Group ketika itu.
Saya juga keliling ke banyak wilayah konflik lain di Indonesia.
Saya tidak mengalami ancaman atau pemusuhan dari masyarakat di sana yang signifikan.
Itu dan pengalaman saya, apa namanya, mungkin ini sikap dari masyarakat Indonesia bahwa kalau kita datang dengan baik.
Apalagi dengan bahasa Indonesia yang baik itu biasanya cukup welcome.
Oke, ini kan seperti kita ketahui kan cukup banyak ya konflik-konflik horizontal komunal yang terjadi pasca reformasi saat itu ketika Indonesia mulai demokratisasi dan juga ada desentralisasi pada saat itu.
Semangatnya semangat untuk inilah pilkada juga sudah mulai berjalan.
Apa yang Anda lihat sebagai ini kalau what, where, why, and how-nya?
Kenapa pada saat itu di.
Poso, karakteristik yang membedakannya dari misalnya yang terjadi di wilayah Ambon dan Maluku.
Dan kenapa begitu lama, Dave? Yeah.
Jadi apa namanya, seperti tadi, di antara kebanyakan wilayah itu ada kesamaan konteks awal.
Tadi yang agamanya juga ada yang di situ ada Islam sama ada Kristen, mungkin dengan jumlah proporsi yang.
Yang relatif seimbang.
Itu apa namanya ditambah persaingan berdasarkan identitas agama di mana sumber daya negara lebih penting bagi ekonomi lokal daripada daerah-daerah yang lain.
Tapi itu tidak bisa menjelaskan seperti pertanyaan Mbak Desi tadi itu kenapa dinamika konflik di banyak wilayah di Indonesia itu sangat berbeda.
Nah, dan Poso lagi kan, orang kan merasa Poso sebelum kejadian itu kan di mana ya Poso itu?
Oh, memang betul.
Dan bahkan setelah kejadiannya.
Apa namanya, kalau saya ngobrol dengan banyak orang di Jakarta, masih banyak yang belum dengar Poso di mana, itu apalagi di Australia.
Nah, untuk memahami itu lama-kelamaan saya melihat kuncinya ada pada pola organisasi yang ada di balik kekerasan itu.
Jadi apa namanya, ketika ada peristiwa konflik besar di daerah yang sebelumnya tidak mengalami kekerasan yang signifikan selama puluhan tahun sebelumnya.
Dan bahkan pada saat itu, meskipun ada kekerasan intensitas perang sipil di Poso, di ibu kota Provinsi Sulawesi Tengah pun di Palu, masyarakat Kristen dan Muslim itu tidak mengalami masalah signifikan.
Maka mulai ditanyakan, ini apakah seluruh masyarakat yang membunuh seluruh masyarakat yang lain atau sebagian dari masyarakatnya itu.
Dan akhirnya saya menemukan bahwa di inti kekerasan itu.
inti kekerasan itu
Hanya dibutuhkan beberapa.
Lusin orang saja untuk.
Memulai sebuah peristiwa kekerasan.
Dan menggerakkannya selama bertahun-tahun.
Asal mereka dapat.
Dukungan dari masyarakat lebih luas.
Jadi ada provokatornya.
Lah istilahnya, atau mereka.
Semua gerakan ini.
Tapi siapa mereka dan kenapa bisa?
Apa namanya, mereka datang.
Dengan berbagai kepentingan.
Jadi pada awal peristiwanya itu saya kira.
Itu masih kental di
Lebih disebabkan pengalaman selama.
Konflik. Jadi mungkin apa namanya mereka.
Mengalami kerugian sendiri.
Atau mereka merasa disalahkan.
Atau ada saudaranya yang meninggal.
Dan itu menjadi motivasi tersendiri.
Kombatan inti. Dan pola.
Yang terjadi pada awal.
Konfliknya ketika yang terjadi itu hanya.
Kerusuhan kalau bilang hanya.
Kerusuhan kota yang jumlah.
Korban tewasnya masih sedikit sekali.
Mungkin perbedaan antara.
Kombatan inti dengan masyarakat luas.
Dalam perannya itu tidak begitu besar.
Peristiwa-peristiwa kerusuhan itu.
Tidak butuh persiapan yang panjang.
Tidak ada pembunuhan umumnya.
Yang terjadi di peristiwa itu.
Namun ketika terjadi eskalasi.
Kekerasan pada pertengahan.
Orang di antara masyarakat.
Sempat berlatih selama beberapa minggu.
Dan kemudian mendorong eskalasi.
Sampai pembunuhan yang meluas.
Nah, dengan jumlah yang lebih jauh.
Lebih banyak juga. Ya, sampai ratusan orang itu.
Nah, kalau kita
Lihat tahap itu ketika.
Eskalasinya terjadi sampai pembunuhannya.
Meluas, beberapa di antara.
Sudah orang yang punya status.
Sosial lebih tinggi, tapi.
Di masyarakat ketika itu.
Namun apa namanya, mereka bisa.
Memimpin gerakannya karena ada.
Perasaan yang lebih luas di antara.
Masyarakat ketika itu bahwa mereka.
Merasa terancam, mereka merasa.
Marah dengan peristiwa-peristiwa yang
Sudah terjadi sehingga.
Ketika ada yang ingin.
Apa namanya, memicu.
Peristiwa itu, mereka.
Lebih mudah termobilisasi. Iya.
Jadi apa namanya untuk
Keikutsertaan masyarakat, saya lihat.
Dua faktor yang penting.
Mereka merasa terancam.
Tapi merasa kalau mereka ikut.
Dalam bentrokan ada kemungkinan untuk menang.
Karena umumnya kalau merasa tidak mungkin.
Menang, lebih banyak orang akan.
Mengungsi daripada terlibat.
Tapi di sisi lain masyarakat luas tidak.
Sepenuhnya punya pilihan.
Karena kalau kelompok inti itu.
Sudah memicu sebuah
Itu sebenarnya membahayakan masyarakat luas.
Dari pihak mereka juga.
Karena bagaimanapun pihak lawan akan melihat.
Bukan hanya kombatan inti.
Yang bertanggung jawab atas peristiwa itu.
Tapi akan menganggap.
Keseluruhan masyarakat Kristen itu.
Bertanggung jawab. Jadi itu.
Mempertajam pilihan dari.
Mereka sulit bersikap netral.
Mereka harus bergabung atau.
Apalagi kalau sudah dipisahkan dalam.
Dan pihak Islam. Nah,
Dave sendiri melihat ini kan cukup panjang.
Jadi kan berarti ada semacam.
Evolusi ya yang terjadi.
Saat mana misalnya pemicunya itu untuk
Pertama kepentingan politik.
Lah istilahnya atau pengambilan kekuasaan.
Dari mungkin orang orang yang tertentu.
Mungkin dengan adanya.
Kesempatan untuk mendapat kekuasaan itu.
Dan kemudian akhirnya menjadi.
Lebih ke identitas.
Dan agama, di mana kalau kita
Lihat terakhir kan juga ada pihak-pihak luar.
Yang masuk ya.
Pada saat itu mungkin.
Dari Jemaah Islamiyah yang.
Kelompok-kelompok yang radikal.
Islam yang lain juga.
Masuk ke laskar jihad dan lain sebagainya itu kan.
Ya, saya lihat ada empat fase.
Dalam konflik Poso yang berbeda atau empat tahap.
Yang pertama itu kerusuhan kota.
Tahun 98 dan April 2000.
Nah, itu apa namanya?
Masih aktor-aktornya masih lokal.
Nuansa politiknya masih kental.
Perbedaan peran antara.
Kelompok inti dan masyarakat umum itu.
Masih belum terlalu mencolok.
Kemudian fase kedua itu.
Fase pembunuhan yang meluas.
Ketika dari sebagian masyarakat Kristen.
Ada persiapan itu untuk.
Pembunuhan yang lebih besar.
Dan itu apa namanya sepertinya.
Sebelumnya oleh masyarakat.
Muslim bahwa sepertinya.
Diduga baik masyarakat Muslim.
Dan Kristen setempat bahwa akan ada.
Peristiwa lanjutan, tapi tak terduga.
Bahwa akan ada eskalasi kekerasan.
Seperti itu. Jadi apa namanya?
Peristiwa itu.
Berlangsung 2 minggu dan.
Seperti tadi ada ratusan orang yang
Yang tewas. Fase ketiga.
Keinginan untuk balas dendam di masyarakat.
Lokal dan juga menarik.
Perhatian jaringan-jaringan jihadi.
Seperti tadi disebutkan, terutama.
Laskar Jihad dan Darul Islam dan sempalannya.
Kalau Laskar Jihad itu datangnya.
Belakangan. Mereka masuk.
Ke Poso, mulai melatih.
Pemuda-pemuda lokal dan.
Mulai menyiapkan pembalasan.
Nah, selama hampir 2 tahun
Setelah itu ada.
Konflik dua arah.
Jadi apa namanya, ada peristiwa.
Bentrokan massa yang besar.
Selama fase itu mungkin.
100 orang lebih, 150 orang.
Orang yang meninggal dalam berbagai
Peristiwa dan lama kelamaan.
Dengan dukungan dan sumber daya yang
Dibawa oleh kelompok mujahidin luar.
Muslim setempat membangun.
Sampai mereka bisa hampir.
Nah, di akhir fase itu.
Sekitar Desember 2000.
Apa namanya, sudah ada.
Proses perdamaian Malino.
Yang dijajaki oleh pemerintah pusat.
Oleh Jusuf Kalla dan
Wapres Jusuf Kalla pada saat itu.
Nah, itu sebenarnya memberi.
Jalan keluar bagi.
Masyarakat yang sudah mulai.
Capek dengan konflik itu.
Kalau mereka tidak ingin.
Terlibat lagi ada.
Apa namanya, mereka bisa commit pada.
Proses itu. Jadi ketika itu.
Ketika bahkan masyarakat.
Muslim yang sebenarnya pihaknya.
Sudah unggul secara militer.
Merasa tidak dapat.
Keuntungan apa pun dari konflik yang
Masih berlangsung. Jadi mereka mulai.
Dari kekerasan. Tapi
Apa namanya, kelompok kombatan inti.
Dan pemuda-pemuda lokal.
Yang bergabung dengannya.
Belum tertarik untuk menghentikan.
Kekerasan dan melanjutkan.
Fase keempat, kekerasan.
Sporadis selama 5 tahun.
Dan sampai sekarang juga masih ada ya.
Percikan-percikan itu. Tapi.
Saya ingin menanyakan mengenai.
Peran pemerintah kan dalam hal ini.
Salah satu dari kenapa.
Berlangsungnya begitu lama karena kurangnya.
Kehadiran pemerintah dan aparat.
Keamanan dan lain sebagainya Anda melihat.
Poso? Karena setelah masuk.
Misalnya dengan Malino dan.
Jusuf Kalla pada saat itu.
Cukup sukses kan dalam.
Menyelesaikan konflik di sana.
Ada kecenderungan umum bahwa.
Pemerintah pusat dan aparat.
Menenangi konflik Poso.
Di mana ratusan masyarakat Muslim.
Tewas itu peristiwa.
Itu sudah berlangsung hampir 2 minggu.
Sebelum ada upaya serius.
Dari apa namanya pemerintah untuk.
Jumlah aparat keamanan.
Yang lebih banyak yang dikirim ke sana.
Saya lihat ada beberapa faktor di
Di balik kelalaian pemerintah.
Salah satunya seperti tadi.
Konflik Poso itu daerah.
Terpencil. Jadi biaya.
Politik untuk elit nasional.
Di Jakarta itu tidak terlalu tidak besar.
Kalau konflik itu tetap terjadi.
Intervensi jika ada perasaan krisis.
Yang ditimbulkan oleh.
Peristiwa konflik yang terjadi di Poso.
Tapi setelah perasaan krisis itu lewat,
Perhatian mereka juga bergeser lagi.
Ke daerah yang lain.
Tapi apa namanya, ini masih bisa.
Dikaitkan kembali dengan.
Pola organisasi di balik kekerasan.
Umum, bukan hanya di Indonesia.
Tapi akademisi di negara.
Lain juga mengidentifikasi bahwa.
Negara bisa salah mengidentifikasi.
Pola kekerasan yang terjadi.
Upaya dan biaya yang dibutuhkan.
Untuk menghentikan serangannya.
Karena dengan mobilisasi.
Massa yang terjadi.
Negara mungkin kurang.
Berhadapan langsung dengan.
Kombatan inti dan menangkapnya.
Itu bisa segera mengakhiri peristiwa.
Kekerasannya. Dan kita lihat itu.
Beberapa kali pada akhir peristiwa.
Dan apa namanya membubarkan.
Tidak ada perlawanan sama sekali.
Pada tahun 2007.
Ketika ada dua kali.
Penggerebekan polisi terhadap pusat.
Kegiatan gerakan jihadi di Poso.
Mereka tidak bisa bertahan.
Sampai satu hari pun.
Dan itu apa namanya menghentikan kekerasan.
Mematikan selama 5 tahun setelah itu.
Hanya ada satu serangan.
Mematikan selama 5 tahun setelahnya.
Jadi ada dua faktor itu.
Negara pada Poso itu kecil.
Dan mereka karena tidak, apa namanya, tidak.
Organisasi di balik kekerasan.
Negara juga salah menghitung.
Biaya dan upaya yang dibutuhkan.
Untuk menghentikan kekerasan.
Yang menarik lagi mengenai konflik di.
Poso ini tidak menyebar.
Jadi misalnya kalau motivasinya.
Ya, memang masalah agama.
Dan lain sebagainya kan.
Biasanya kan mungkin ada ya.
Dukungan dari pihak.
Luar yang merasa bahwa.
Kita harus ikut membela.
Misalnya, apalagi kalau sudah.
Menyuarakan ini atas nama.
Agama karena kita melihat kan di situ.
Dari Darul Islam itu kenapa?
Ini memang apa namanya salah salah.
Satu teka-teki utama.
Dari konflik Poso karena memang.
Apa namanya, dilihat sepintas itu.
Ganjil bahwa ada apa namanya.
Kekerasan dengan intensitas perang sipil.
Hanya di salah satu dari 500.
Kabupaten, 500 lebih kabupaten.
Yang ada di Indonesia. Itu.
Apa namanya, terkait lagi dengan perang.
Kombatan inti itu bahwa.
Kalau kita memetakan.
Peristiwa-peristiwa kekerasan yang
Terjadi pada puncak konfliknya.
Anggota dari kelompok inti.
Tiba di setiap desa dan.
Merekrut masyarakat setempat.
Dan peristiwa-peristiwa mematikan.
Terjadi setelah itu. Jadi kita bisa.
Kelompok inti itu, dan dengan itu.
Juga melacak penyebaran kekerasan.
Itu seperti penyakit, ada apa.
Penularan atau apa itu mungkin itu.
Mendadak akan terjadi di wilayah ini.
Atau wilayah itu, tapi itu.
Tidak seperti itu dan bahkan.
Ketika misalnya ada pengeboman.
Di Palu, penembakan di Palu.
Ibu kota yang.
Waktu tempuhnya dari Poso sekitar.
5 jam, itu tetap ada.
Kaitan dengan pelaku-pelaku.
Satu jaringan dengan.
Jaringan yang sudah ada di Poso. Jadi.
Itu barangkali yang membatasi.
Bahwa peran kelompok inti itu.
Sangat menentukan dalam terjadinya.
Kekerasan mematikan di Poso.
Kembali Anda melihat, Dave?
Konflik skala besar seperti
Di Poso Maluku dan Maluku Utara.
Terjadi dalam konteks spesifik pada.
Awal masa transisi.
Dan konteks itu sudah tidak ada lagi.
Sudah tidak relevan lagi.
Dan apa namanya, di satu sisi kalau kita
Mengatakan bahwa hanya butuh.
Lusinan orang, beberapa lusin.
Orang untuk memulai dan menggerakkan.
Sebuah peristiwa skala besar.
Dengan pembunuhan yang meluas itu pasti.
Apa tidak bisa terjadi lagi.
Tapi peran masyarakat setempat juga.
Sangat penting dalam hal ini.
Dan ini terlihat saya kira.
Pada peristiwa-peristiwa pasca 2000.
Gerakan jihadi itu masuk.
Pembubaran kamp pelatihan di Aceh.
Masuknya mereka kembali tentunya.
Ada peristiwa-peristiwa sporadis.
Ada lagi apa penembakan.
Pembunuhan, apa namanya juga.
Dan pembunuhan beberapa warga setempat.
Tapi karena tidak ada.
Mobilisasi massa untuk mendukungnya.
Insiden kekerasan itu.
Terbatas pada insiden-insiden.
Sporadis dan lama kelamaan.
Aparat keamanan juga bisa.
Semua kelompok itu dan kemudian lama-lama.
Jadi apa namanya, dengan
Konteks yang berbeda.
Harusnya lebih sulit bagi masyarakat.
Setempat untuk mendukung kelompok kecil.
Seperti itu dan negara pun.
Punya kekuatan yang jauh lebih memadai.
Untuk menenangi peristiwa-peristiwa yang terjadi.
Iya, dan juga kalau kita ingat.
Pada tahun 2000.
Mungkin juga keinginan untuk mengamankan.
Negara ya dari misalnya.
Kelompok kelompok radikal dan teroris.
Ini saya ingat ya.
Jadi ya, kalau apalagi kalau bicara.
Mengenai Jemaah Islamiyah.
Mengenai kelompok. Jadi negara juga.
Tampaknya lebih fokus ya untuk.
Mengamankan daerah daerah di mana.
Dijadikan tempat pelatihan dan lain.
Kita sudah berdemokrasi sekarang.
Hampir 18 tahun ya. Anda sendiri.
Dan kemungkinan konflik.
Indonesia. Bagaimana Anda melihat?
Itu sendiri berjalan.
Di Indonesia khususnya dengan.
Tentu saja banyak positifnya, tapi.
Bisa juga membuat.
Friksi baik itu antar suku.
Atau antaragama dan lain sebagainya. Bagaimana?
Lihat demokrasi di Indonesia.
Dari dua sisi. Di
Satu sisi, transisi.
Demokrasi itu sudah jalan.
Secara cukup menyeluruh. Jadi.
Apa namanya, ada lembaga-lembaga.
Demokrasi baru, sistem pemilihan.
Presiden segala sudah dirubah.
Undang-Undang Dasar itu sudah direvisi.
Dalam proses panjang itu. Nah.
Itu berarti Indonesia sudah melewati.
Proses awal yang lebih rentan.
Terhadap kekerasan skala.
Besar, bukan hanya di Indonesia tapi.
Di banyak negara, mungkin termasuk di.
Myanmar sekarang kita juga.
Lihat peningkatan kekerasan pada.
Masa awal demokratisasi.
Ada beberapa masalah.
Dalam demokrasi Indonesia yang selama ini.
Tidak ditangani dengan baik.
Korupsi dalam pengadilan, peradilan.
Dan lembaga penegak.
Hukum. Ketimpangan, kemiskinan dan Ya, dan.
Apa namanya, mungkin proses.
Reformasi militer yang belum selesai.
Di antaranya juga saya rasa.
Terkait intoleransi agama.
Itu belum ditangani dengan baik.
Nah, jumlahnya, apalagi jumlah peristiwa apa namanya.
Yang mematikan itu.
Dengan tahun-tahun pertama.
Demokratisasi sampai sekitar 2000.
dua ribu tiga atau dua ribu lima
Menjadi hal yang
Positif karena tentunya kita.
Tidak menginginkan adanya peristiwa-peristiwa.
Mematikan, tapi bisa.
Negatif karena itu juga.
Tidak mendapat perhatian penuh dari.
Banyak peristiwa-peristiwa konflik lokal.
Besar untuk ditangani oleh.
Terlalu kecil untuk mendapat.
Perhatian terus-menerus dari pemerintah pusat.
Jadi saya kira itu.
Ikut mendorong terjadinya.
Kekerasan terhadap kalangan minoritas.
Seperti Ahmadiyah dan lain-lain.
Tanah skala kecil di tingkat lokal.
Yang mungkin menyebabkan dua atau tiga.
Korban tewas itu bisa terus.
Terjadi tanpa upaya penenangan yang.
Serius dari negara. Jadi ini memang.
Karenanya tetap menjadi pekerjaan.
Rumah untuk pemerintah pusat.
Tapi secara keseluruhan demokrasi Indonesia.
Sudah lebih mature, lebih dewasa, sudah.
Mulai stabil. Tapi kita sekarang juga.
Ada dalam ujian ini, Dave.
Kita pilkada serentak ini.
Khususnya yang terjadi di.
Jakarta dengan pilihan gubernur.
Yang memicu banyak kontroversi.
Kita juga melihat.
Etnis dan agama.
Yang timbul dan.
Yang memang pemerintah.
Mau tidak mau kan harus lebih banyak.
Memperhatikan. Anda sendiri.
Bagaimana melihat apa kira-kira?
Indonesia diambang misalnya.
Kebahayaan yang akan terjadi.
Agama ini misalnya meluap kembali.
Bagaimana Anda melihat?
Apa yang terjadi di Jakarta.
Terkait apa namanya Basuki Tjahaja Purnama.
Itu masalah yang serius.
Perpecahan-perpecahan yang masih ada.
Dalam masyarakat apa terkait.
Masalah ras maupun agama.
Saya tidak melihatnya.
Sebagai sesuatu yang misalnya.
Indonesia di ambang konflik.
Kekerasan skala besar berdasarkan.
Itu. Tapi saya lebih melihatnya.
Apa namanya, ini bagaimanapun.
Orang Indonesia sebagai warga negara.
Penuh. Itu apa namanya ketika.
Ada kalangan tertentu.
Yang tentunya merasa.
Kalau misalnya berdasarkan identitas.
Etnisnya atau agamanya.
Akan dilawan sebagai pemimpin.
Pasti tidak akan merasa sebagai.
Warga negara penuh.
Nah, saya kira yang menarik.
Dari kasus di Jakarta ini.
Kalau kita lihat survei yang dilakukan.
Misalnya Saiful Mujani Research dan Consulting.
Yang sempat menanyakan.
Pernyataan Ahok itu.
Ya, saya setuju itu penistaan.
Kemudian pertanyaan berikutnya.
Apakah Anda tahu
Apa yang dikatakan Ahok.
Tentang Al-Maidah 51.
Yang tahu. Jadi di situ kita bisa.
Lihat peran dari.
Termasuk organisasi agama.
Dan saya kira satu hal yang
Mencolok dari peristiwa di Jakarta.
Itu sangat sedikit.
Atau toko ormas.
NU dan Muhammadiyah yang secara.
Ini bukan kasus penistaan.
Apa namanya, tidak ada apanya pada.
Apalagi video yang disebarkan itu.
Termanipulasi, ada kata yang
Dihapus dari.
Dari itu. Mungkin jadi edit lah kata-kata.
Seandainya ada pernyataan-pernyataan.
Itu dari tokoh-tokoh.
Lain di pilkada juga pada.
Fokus pada pernyataan ini.
Persaingan politik berdasarkan.
Isu-isu yang bermutu seperti kebijakan.
Antara orang yang tahu pernyataannya.
Ahok persisnya apa.
Dan masyarakat yang menganggap itu sebagai.
Penistaan tidak akan.
Menyebar seperti yang terjadi.
Jadi apa namanya, ada kesempatan.
Pluralisme gitu saya kira.
Tapi itu tidak dimanfaatkan dengan.
Dan kita lihat demo 4.
Tapi dengan jumlah yang masif.
Begitu banyak ya yang turun.
Dan bahkan dari banyak dari.
Luar kota ya, dari berbagai.
Nah, end game-nya menurut Anda itu
Seperti apa dan bagaimana?
Anda melihat peran ya?
Dan peran agama.
Dalam ya sebuah negara.
Indonesia ini dengan.
Yang memang cukup unik ya.
Sebenarnya kita punya Pancasila.
Tapi kita juga.

Dalam situasi apa pun.
Akan menentang seorang.
Atau seorang non-Muslim.
Menjadi gubernur Jakarta.
Dan apa namanya, ada.
Akademisi di Australia.
Nadisir Hosen itu yang melacak.
Berdasarkan apa namanya agama.
Dan ras bukan hanya pada pilkada.
Tahun ini, tahun depan.
Tapi juga pada pilkada 2020.

Apa namanya selama ini itu.
Apa namanya, tidak mendapat dukungan.
Dari mainstream. Dan sepanjang itu.
Tidak mendapat dukungan dari mainstream.
Tidak berdaya, mereka apa namanya hanya.
Kelompok kecil yang bahkan.
Apa namanya, tidak dianggap.
Tidak mendapat.
Dukungan apa pun dari masyarakat.
Luas. Cuma mendadak.
Dengan apa namanya kepentingan.
Kepentingan politik yang bisa dilayani.
Dengan apa namanya berkembangnya gerakan.
Anti Ahok ini, masyarakat.
Mainstream mulai bergabung pada.
Toko apa namanya?
Ormas yang sebelumnya dianggap
Apa namanya, tokoh yang tidak signifikan.
Jadi tanda tanyanya.
Ke depan itu apa namanya?
Apakah mainstream akan
Tetap mendukung atau dengan melihat.
Kepentingan politik dan kepentingan.
Kelompok yang ada pada demo-demo itu.
Justru akan lama-lama menjauh.
Yang sedang terjadi.
Seperti seharusnya dan apa namanya.
Kita bisa melihat secara jernih.
Ahok itu apa namanya bisa dikategorikan.
Sebagai penistaan yang saya bisa mengatakan.
Dan kalau kita lihat.
Apa namanya, pernyataan Kapolri pun.
Bahkan sebelum Ahok.
Ditetapkan sebagai tersangka sudah.
Terlihat bahwa aparat keamanan pun.
Menganggap itu bukan.
Penistaan, tapi mungkin karena tekanan.
Dari kepentingan politik.
Dan kelompok itu di bawah.
Ke ranah itu. Iya, karena ini sekarang sudah.
Masalahnya kan masalah nasional kan, bukan lagi.
Hanya sebatas pemilihan gubernur.
Di Jakarta, bahkan mungkin ada.
Terancam dan lain.
Sebagainya. Anda sendiri melihat sebagai
Akademisi, sebagai orang luar yang
Mengamati Indonesia perlu.
Atau perlu dikhawatirkan?
Atau menurut Anda?
Jalan keluar karena kita.
Sudah tidak bicara mengenai.
Fakta kembali ya. Buktinya kan tadi.
Banyak yang sebenarnya tidak terlalu.
Kasusnya itu sendiri.
Tapi lebih ke sentimen.
Lebih ke ya hal-hal yang.
Sifatnya sangat sensitif.
Ini menjadi kemunduran besar.
Kalau misalnya apa namanya latar belakang.
Dan latar belakang agama.
Menjadi faktor yang menentukan.
Dalam persaingan politik.
Di Indonesia. Jadi.
Barangkali yang perlu dijaga pada.
Kasus ini. Nah, kita akan
Lihat perkembangannya ke depan.
Itu sebagiannya apa sidang apa.
Kasus ini menjadi faktor utama.
Dalam Pilkada Jakarta nanti.
Tidak seperti yang diharapkan.
Memang itu menjadi langkah mundur besar.
Tapi bisa lose-lose juga kan?
Merasa bahwa harus.
Ya, mengamankan situasi mungkin.
Ada yang harus dikorbankan istilahnya. Ini.
Mungkin ya demokrasi.
Demokrasinya ini ya agak.
Memang sedang dites.
Betul, dan apa namanya, saya kira betul.
Kalau apa namanya sedang.
Dengan apa yang terjadi selama 2 bulan.
Terakhir ini lebih sulit.
Untuk kembali kepada keadaan semula.
Tapi saya rasa tidak mustahil.
Apa, kita tetap bisa melihat.
Yang mengetahui persis apa yang
Terjadi dengan pernyataan itu. Jadi.
Masih terbuka kesempatan untuk.
Masyarakat sipil dan lain sebagainya.
Untuk menjelaskan kasusnya.
Kepada masyarakat luas.
Tinggal kita lihat.
Tapi biasanya kalau sudah.
Bicara mengenai hal-hal yang sensitif.
Emosi itu agak ya.
Kita lihat juga.
Sebenarnya fenomena di dunia ya sekarang.
Kita melihat begitu banyak.
Dan juga identitas.
Apakah itu ras ataupun agama.
Mencuat. Dave, apakah ini karena
Memang dimungkinkan dengan semakin
Banyaknya demokrasi, negara-negara demokratis.
Apakah ini salah satu?
Dari sisi gelap atau dari
Demokrasi lah istilahnya.
Kita lihat Brexit di Inggris.
Di Amerika Serikat, kemudian.
Eropa juga sentimen dan tentu saja di.
Australia kita lihat ada sudah.
Mulai? Saya lebih melihatnya bukan.
Efek samping dari.
Demokrasi atau hasil dari demokrasi.
Tapi bahwa dalam
Intoleransi dan apa namanya.
Apa gesekan antar kelompok itu.
Beda dalam apa sistem politik.
Dan ini kembali kepada apakah lembaga-lembaga negara jalan sebagaimana mestinya.
Misalnya kita lihat di Australia beberapa tahun belakangan ini.
Ada kalangan yang mungkin tidak beda jauh dengan di apa namanya di Amerika.
Yang apa namanya dengan mungkin di antaranya alasan kekecewaan ekonomi.
Merasa terancam oleh apa namanya kaum migran.
Khususnya apa namanya kaum migran dari kalangan Muslim.
Sehingga di beberapa daerah ada kampanye anti pembangunan masjid.
Namun apa namanya, dan itu apa namanya timbul dalam apa namanya ada bentrokan antara apa gerakan pendemo anti masjid dengan yang pro pembangunan masjid.
Pro dalam hal ini maksudnya bukan masyarakat Muslim Australia.
Tapi masyarakat yang mendukung pluralisme.
Di situ peran pemerintah baik untuk menjaga demo tandingan itu supaya kekerasannya tidak membesar.
Tapi juga untuk memutuskan izin pembangunan tempat ibadah bukan berdasarkan sentimen massa.
Tapi berdasarkan undang-undang.
Dan yang kita lihat.
Apa namanya, masjid-masjid itu akhirnya tetap dibangun.
Apa namanya, karena apa namanya, itu sesuai dengan undang-undang yang ada.
Sesuai dengan konstitusi, sesuai dengan semangat pluralisme dari negara itu.
Ya, dan saya kira Sendiri.
Sebenarnya lama kelamaan itu apa namanya isunya lewat dan tidak laku lagi.
Jadi apa namanya, jika negara bisa, pemerintah bisa mengelolanya sesuai undang-undang yang berlaku di negara itu yang apa namanya mendukung pluralisme.
Jadi itu menjadi tantangan bagi setiap negara demokrasi.
Dan itu bukan sesuatu yang apa namanya bisa dianggap oh, sudah ditangani dan tidak perlu menjadi perhatian lagi.
Apa namanya, karena selalu ada kemungkinan.
Selalu ada kaum-kaum pinggiran yang ingin menghembuskan isu itu.
Jadi apa, tinggal kita harus menenanginya dengan baik.
Tapi peran pemerintah dalam hal ini, apalagi dalam mengelola keamanan.
Dalam mengatur ya aparat baik itu polisi dan militernya.
Anda sendiri melihat apa yang harus dilakukan?
Karena ya mau tidak mau, walaupun kalau kita lihat misalnya Indonesia zaman Orde Baru itu kan peran militer itu kan jauh lebih.
Lebih kuat ya.
Tapi justru dalam hal hal di mana demokrasi membuka ruang ruang untuk orang berbeda pendapat.
Berbeda sentimen dan lain sebagainya.
Bagaimana Anda melihat khususnya di Indonesia ini penggunaan aparat ini?
Tapi tanpa mengesampingkan atau mengurangi dari esensi demokrasi itu sendiri.
Kita lihat misalnya di Amerika Serikat kan.
Karena harus misalnya memerangi teror sehingga hak hak manusia, hak hak sipil itu justru berkurang. Ya.
Ya, saya kira selalu ada dilema atau perimbangan yang harus dijaga antara apa namanya keamanan dan juga kebebasan individu dan kebebasan.
Ya, tapi itu artinya sudah diatur umumnya dalam undang-undang.
Selalu ada kecenderungan juga untuk mengatakan kebebasan menjadi sumber masalah.
Sementara yang sebenarnya jika ada penegakan hukum sesuai dengan kebebasan yang ada.
Itu sudah bisa menangani masalah yang ada.
Dan apa namanya, justru kita lihat ketika ada penenangan yang tegas dari aparat keamanan terhadap apa tindakan yang melanggar hukum pada awalnya.
Itu bisa sangat efektif untuk mencegah perkembangan peristiwa-peristiwa.
Itu sebelum korban tewas jatuh.
Dan apa namanya, setelah peristiwa kekerasannya telah terjadi, itu menjadi jauh lebih sulit untuk ditangani.
Nah, tantangannya dalam apa namanya sistem politik mana pun.
Ada kecenderungan saya kira bukan hanya di Indonesia, di Australia, di banyak sistem politik sekarang.
Di mana dukungan untuk partai-partai besar itu mulai berkurang.
Jadi apa namanya di Indonesia makin lama makin banyak partai yang suaranya hampir sama.
Di Australia suara dari dua partai besar mulai lari ke partai-partai kecil.
Nah, apa namanya, tentunya partai-partai besar itu di negara seperti Australia gelisah dengan larinya suara ke partai-partai kecil yang sebagiannya bisa dikatakan partai yang rasis.
Dan semakin muncul sekarang, apalagi di Eropa juga yang kita sebut.
Dan ya mereka biasanya lebih.
Tidak toleran, mereka tidak suka pendatang, mereka tidak suka yang berbeda lah dari mereka ini.
Ini kan yang timbul di Amerika Serikat yang sekarang sudah menjadi bagian dari administrasi Trump nanti ke depannya. Nah,
Dave, yang sekarang menjadi lebih sering mewarnai.
Kalau dulu kan ada perang dingin kan, komunis yang komunis blok sama yang capitalist bloc dan kita di Indonesia yang non blok ya.
Sekarang lebih ke identitas lewat agama.
Termasuk di Indonesia juga ya ada.
Kalau di Amerika yang mencuat misalnya pernyataan Donald Trump mengenai melarang Muslim misalnya masuk ke Amerika Serikat atau melakukan registrasi dan lain sebagainya.
Kita juga lihat ada ya konflik terus menerus di Timur Tengah dan juga mungkin di Australia, Islamophobia.

Juga Islamofobia akibat ke.
Dari Syria dan juga para pendatang.
Dari utara Afrika.
Yang kebanyakan adalah orang Muslim.
Mudah-mudahan tidak ya.
Saya tidak sepesimis itu.
Memang ada apa namanya banyak.
Seperti yang Mbak Desi.
Disampaikan itu. Tapi di sisi lain.
Australia dan Amerika itu penduduknya.
Di London misalnya kita lihat.
Wali kotanya beragama Islam.
Di apa namanya masyarakat yang bukan.
Kita apa namanya pada pemerintahan.
Sebelumnya, punya menteri.
Beragama Islam dan sekarang ada.
Beberapa anggota parlemen.
Yang beragama Islam atau yang lain.
Yang bukan mayoritas di Australia.
Jadi saya lihat apa namanya.
Itu bukan sesuatu yang
Alamiah pada masyarakat.
Bahwa apa namanya akan ada pertentangan.
Antar agama. Itu sesuatu.
Dikelola dengan baik.
Tapi kecuali kalau dipicu dari atas kan.
Dan resikonya selalu.
Tapi saya bagaimanapun tetap.
Optimis bahwa kebanyakan masyarakat.
Akan terbuka pada pluralisme.
Asal ada interaksi dengan.
Kelompok lain. Jadi apa namanya?
Belum pernah interaksi dengan.
Kelompok yang berbeda agama.
Itu mungkin akan ada banyak prasangka.
Atau ketidaktahuan mengenai mereka.
Tapi apa namanya, kalau misalnya.
Lama-lama duduk satu sekolah.
Dengan mereka, orangnya satu kantor.
Itu dengan pergerakan.
Penduduk yang makin banyak.
Entah ini terlalu.
Optimis atau tidak, tapi saya kira.
Apa namanya, itu dapat ikut.
Mendukung pluralisme bahwa.
Apa namanya, lama kelamaan masyarakat bisa tahu.
Bahwa kelompok yang berbeda itu.
Tidak seperti apa yang dibayangkan.
Itu dan itu mudah-mudahan bisa menjadi.
Lebih efektif bagi.
Masyarakat untuk menangkal.
Upaya manipulasi dari.
Masih optimis demokrasi akan.
Masih sangat Karena sekarang mungkin di.
Ini lebih ke.
Ya, bagi mereka yang.
Liberal ini kita lihat di Amerika.
Di mana mereka sudah kekurangan.
Intelektual, kepada pers.
Dan lain sebagainya.
Kepada elit institusi.
Justru kepada pilar-pilar.
Yang kita sebut pilar demokrasi itu.
kepercayaan kepada pilihan
Kepercayaan itu semakin kelihatan.
Tentunya, dan apa namanya?
Itu tantangan berikutnya bagi demokrasi.
Saya kira untuk bagaimana kita bisa.
Merangkul kembali kalangan-kalangan.
Yang merasa apa tersisihkan.
Dari mainstream dan juga.
Penyebaran informasi yang akurat.
Itu bahwa sekarang dengan apa namanya.
Social media menambah.
Banyak sumber.
Informasi.
Mungkin kita belum menemukan.
Apa namanya, jalan keluarnya.
Seperti apa, tapi apa namanya.
Sudah bertahan lama dan saya optimis.
Cuma tantangan berikutnya.
Untuk sistem demokrasi yang
Yang terbuka. Baiklah, Dave.
Karena selebihnya kita.
Sulit ya membayangkan kalau misalnya.
Semua ya negara-negara sudah mulai.
Menutup diri untuk.
Ya, atau dengan sentimen sentimen.
Primordial yang akhirnya.
Memisah-misahkan kita tentu tidak.
Bagus untuk bukan saja.
Negara kita, tapi seluruh dunia.
Juga itu yang kita lihat.
Kualitas demokrasi di beberapa negara.
Menulis buku lagi?
Mudah-mudahan menulis buku tentang Indonesia.
Tentu kan? Ya, tentang Indonesia.
Sedang tertarik untuk menulis mengenai.
Politik luar negeri Indonesia. Jadi.
Dalam beberapa tahun ke depan mudah-mudahan.
Ada bukunya juga. Iya, terima kasih.
Banyak dan kita tunggu karena.
Akan merupakan referensi.
Bagi kita di Indonesia. Sekali lagi, Dave.
Ya, terima kasih banyak. Terima kasih. Ya, mari.